Sejak pagi, vaksinasi di perumahan TNI Angkatan Laut Kodamar Sunter, Jakarta Utara.
Sudah dimulai. Panglima Komando Armada 1 Laksda TNI Abdul Rashid meninjau kegiatan vaksinasi.
Yang dilakukan oleh vaksinator TNI Angkatan Laut terhadap masyarakat di Sunter, Kodamar.
Jakarta Utara. Lebih dari 500 vaksin disediakan bagi warga. Bahkan warga yang bukan domisili
Sunter juga bisa vaksin dengan menunjukkan KTP. Ini kita sudah melaksanakan sebuah vaksin.
Untuk mensukseskan program vaksinasi nasional. Ya, jadi saya lagi kita sudah mulai sejak tanggal 27.
Secara terentak mulai dari Sabang sampai dengan Cirebon itu wilayah kerja termasuk.
Kalimantan. Dan hari ini kita melaksanakan di Komplek TNI Angkatan Laut dan penduduk di wilayah.
Komplek ini. Ya gunanya untuk apa tadi? Ya kita untuk mencapai target yang dicanangkan oleh.
Pemerintah yaitu 1 juta sehari. Bawa saja KTP, ya, ya Pak ya. Bawa KTP tanda pengenal, nanti vaksin.
Keduanya kembali lagi ke sini untuk mempermudah. Para peserta vaksin terlihat antusias meski
Awalnya mengaku deg-degan. Mereka menilai vaksinasi bisa dijadikan langkah preventif melawan corona.
Kesehatan ya, karena sekarang lagi banyak, lagi marak, semakin tinggi COVID-nya. Jadi kayaknya saya belum.
Divaksin dari kemarin karena vaksin pertama saya pas lagi sakit juga, jadi pas kebetulan.
Bisa. Awalnya deg-degan, ternyata nggak sakit juga ya, biasa aja. Mudah-mudahan sih.
Nggak ada efek juga. Ini langkah preventif saya, Mbak, dalam melawan corona.
Apalagi yang kita tahu ya, kalau corona itu udah berevolusi menjadi yang delta itu lebih parah lagi.
Jadi ini salah satu cara saya untuk melindungi diri saya serta keluarga sih.
Kalau perasaan sih agak deg-degan sih Mbak ya.
Setelah divaksin enggak sih, enggak kenapa-napa, biasa.
Vaksinasi serentak yang diadakan oleh Koarmada 1 ini menyasar wilayah Sabang hingga Cirebon, Jawa Barat.
Vaksinasi ini dilakukan sebagai upaya menekan penyebaran COVID-19 yang kian melonjak.
Serta mendukung target pemerintah mencapai 1 juta vaksin sehari.